Bank Pembangunan Islam atau Islamic Development Bank menggelar pertemuan tahunan 2023 di Jeddah, Arab Saudi.
Mengangkat tema kerjasama untuk menangkal krisis, Lembaga Keuangan Pembangunan Multilateral yang fokus menyediakan pembiayaan syariah.
Untuk pembangunan infrastruktur tersebut sepakat kembali mengucurkan dana untuk penanganan krisis global bagi negara anggotanya.
Indonesia menjadi salah satu negara anggota yang akan menerima dana bantuan untuk pembangunan infrastruktur sebesar 100 juta dolar Amerika.
Atau setara dengan 1,5 triliun rupiah.
Proyek infrastruktur tersebut ditargetkan untuk mendukung pembangunan ekonomi Indonesia dalam upaya mengentaskan kemiskinan.
Serta memperluas akses masyarakat terhadap sektor energi, pendidikan, hingga kesehatan.
Example, we have financed six referral hospitals. Six referral hospitals that became like university hospitals.
And now we're working on 6 oncology hospitals in Indonesia.
This is a very good example where the country itself is very well focused on what are its needs, and it has the correct documentation and the correct financing package, and they come and they say, "We need you to help us plug this." Badan Amil Zakat Nasional Baznas menjadi salah satu lembaga pemerintah non-struktural dari Indonesia yang turut hadir.
Dalam pertemuan tahunan Islamic Development Bank tahun 2023.
Kehadiran lembaga pengelolaan zakat secara nasional ini di Jeddah, Arab Saudi adalah terkait penguatan kerjasama program pengentasan.
Kemiskinan yang telah dijalin sejak tahun 2000.
Yang pertama, kita akan mengambil peran terkait dengan SDGs, konteks pengentasan kemiskinan dan kesejahteraan masyarakat.
Karena kita akan fokus di Indonesia untuk bersama-sama dengan pemerintah mengentaskan kemiskinan itu.
Terutama kemiskinan ekstrim yang jumlahnya masih cukup besar di Indonesia.
Maka dari itu kita akan bekerjasama dengan
SDB nanti, terutama dalam konteks crowdfunding.
Lebih lanjut, Nur Ahmad menjabarkan bahwa sejumlah wilayah dengan kemiskinan ekstrim.
Akan menjadi sasaran penerima bantuan pendanaan yang terkumpul.
Di antaranya ada di daerah Jawa Tengah, Jawa Timur, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan, hingga Sumatera.
Ada lebih dari 4 juta jiwa penduduk Indonesia yang masih hidup dalam kondisi miskin.
Dan Baznas bersama dengan Bank Pembangunan Islam.
Terus berupaya membantu pemerintah untuk mengentaskan kemiskinan ekstrim.
Yang ditargetkan selesai tahun 2028 mendatang.
Dalam pertemuan yang digelar selama 4 hari secara total.
Islamic Development Bank kembali mengucurkan dana bantuan hingga 58 juta dolar Amerika.
Bantuan akan difokuskan bagi upaya pembangunan berkelanjutan di lima negara.
Selain Indonesia, Bangladesh, Burkina Faso, Pakistan, dan Gambia.
Menjadi negara yang akan segera menerima bantuan untuk berbagai kegiatan pembangunan infrastruktur di sejumlah sektor.
Dihadiri oleh delegasi dari 57 negara anggotanya.
Pertemuan tahunan Islamic Development Bank Group di tahun 2023 ini.
Tentunya diharapkan dapat menjadi salah satu upaya untuk memberikan solusi terhadap sejumlah permasalahan global.
Yang dihadapi oleh negara-negara anggotanya.
Mulai dari pengentasan kemiskinan, pembukaan akses layanan terhadap kesehatan dan juga pendidikan.
Serta perubahan iklim.
Sufini Tanjung, Jeddah, Arab Saudi.